Pemerintah Indonesia mencanangkan program rasionalisasi atau pengurangan.
Sebagai salah satu bentuk dari reformasi birokrasi di kementerian dan lembaga.
Program ini menyasar sekitar 1 juta pegawai negeri sipil mulai awal tahun 2017.
Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yudi Krisnandi.
Kepada cnnindonesia.com menjelaskan pengurangan jumlah PNS ini.
Untuk menghemat belanja dan peningkatan kemampuan pegawai.
Saat ini jumlah PNS berkisar 4,5 juta jiwa dan 500 ribu di antaranya sudah akan pensiun pada 2011.
Jika dihitung menggunakan teknologi dan mengharapkan adanya sumber daya manusia yang unggul.
Pemerintah hanya butuh 3,5 juta PNS.
PNS yang terkena rasionalisasi akan mendapat kompensasi sebesar gaji pokok tanpa tunjangan.
Hingga memasuki masa pensiun.